Puluhan tim sepak bola putri bertarung untuk menjadi juara nasional di kompetisi nasional sepak bola 5 lawan 5.
Mereka berlaga untuk merebut kesempatan bermain dan berlatih di markas salah satu klub besar Inggris, Tottenham Hotspur, di London.
Kompetisi nasional sepak bola putri 5 lawan 5 digelar untuk menjadi ajang unjuk gigi klub sepak bola putri.
Sebanyak 16 tim dari beberapa daerah di Indonesia bertanding untuk meraih gelar juara nasional pada turnamen yang digelar sehari penuh pada Sabtu 1 Desember.
Tim asal Jakarta, Footballicious keluar sebagai juara setelah menundukkan ID Gen Uni Papua dengan skor
2-0. Dari turnamen ini, tim pelatih Tottenham Hotspur memilih 16 pemain terbaik dari seluruh tim peserta.
Ke-16 pemain akan dibentuk menjadi dua tim untuk bertanding di tingkat regional di Bangkok, Thailand.
Pelatih pengembangan sepak bola internasional Tottenham Hotspur,
Anton Blackwood bersama partnernya Sean Harris menyatakan puas melihat antusiasme dan permainan lepas dari puluhan peserta.
Menurut mereka, Indonesia memiliki potensi cukup besar dalam sepak bola putri.
Mereka sempat kesulitan memilih 16 pemain terbaik untuk dibawa ke turnamen regional.
Yeah, so we look at a variety of different components. So the first would be their technical quality, so their dribbling, their passing.
Also maybe, as a defender, their ability to stop goals. And then the next criteria would be their physical skills, because we need them to be able to get around.
The pitch, be able to play, back-to-back matches. But I think like.
Sometimes the most important for us is just the mentality. So first of all, loving.

The resilience, because you know football's not just about winning. Sometimes you lose, sometimes you draw. So always having.
Ada beberapa punggawa pemain tim nasional sepak bola putri yang terpilih.
Seperti kapten timnas Zahra Musdalifah dan gelandang serang Daniel Daphne.
Menurut mereka, pelatihan ini akan sangat berguna untuk menambah skill permainan dan bertemu pesepak bola putri se-Asia Pasifik.
Senang pastinya karena juga ada kegiatan yang bisa ngisi waktu luang aku juga kan.
Ditambah juga latihan sebagai tim.
Kesan-kesannya sih seneng banget diadain AIA ini.
Itu juga kayak apa namanya, awal lagi kayak turnamen-turnamen sepak bola wanita.
Mereka bertalenta semua, bagus-bagus mainnya.
Dan nanti kan kita akan diadain latihan kan, itu pasti juga kita bonding di sana.
Jika sukses menjadi finalis di kompetisi di Bangkok, tim Indonesia akan berlaga dalam babak final yang akan diselenggarakan di markas Tottenham Hotspur di London.